Ya, musim laporan kinerja keuangan perusahaan teknologi di Amerika Serikat tengah berlangsung.
Perusahaan teknologi yang melantai di Wall Street seperti Apple, Amazon, Alphabet, Microsoft, dan juga Facebook.
Mencatatkan laba yang menggembirakan bagi para investor.
Laba raksasa teknologi memang tidak terbendung.
Bahkan gabungan laba lima raksasa teknologi tersebut bisa menandingi angka GDP dari negara raksasa minyak Arab Saudi.
Gurita bisnis dari perusahaan raksasa teknologi mengelilingi kita sehari-hari.
Berikut kami bahas selengkapnya untuk Anda.
Raksasa teknologi yang pertama yaitu Apple dengan total pendapatan atau revenue pada tahun 2018.
Yaitu sekitar 265,6 miliar dolar Amerika Serikat.
Ini kalau dirupiahkan sekitar 3.760 triliun rupiah.
Luar biasa ya kalau kita melihat utang Indonesia kita saat ini masuk di angka 4.000 triliun.
Artinya pendapatan Apple saja ini bisa membayar utang Indonesia begitu ya.
Kemudian gurita bisnisnya apa saja yang kemudian membuat perusahaan Apple ini menjadi perusahaan dengan revenue
Perusahaan teknologi revenue yang terbesar di antara lima yang lain begitu.
Kita lihat di sini ada iPhone yang menjadi lini bisnis terbesar begitu penjualannya.
Kemudian juga ada iPad.
Miliar dolar Amerika Serikat.
Layanan apa saja, ada Apple Pay misalnya.
Dan juga ada cloud.
Data komputasi begitu ya.
Ini yang menjadi salah satu unit bisnis juga dari Apple.
Dan baru-baru ini kita juga tahu bahwa Apple sudah menjadi perusahaan dengan market value sebesar 1 triliun dolar Amerika Serikat.
Ini kira-kira sekitar 14.000 triliun rupiah ini.
Market value artinya nilai dari perusahaan Apple ini sudah 14.000 triliun rupiah atau 1 triliun dolar Amerika Serikat.
Ini setara dengan apa?
Produk domestik bruto.
Pendapatan seluruh masyarakat Indonesia dari Sabang sampai Merauke.
Ini sama dengan market value atau nilai Apple di bursa saham begitu.
Selanjutnya kita lihat perusahaan teknologi terbesar kedua, yaitu adalah Amazon yang dimiliki oleh Jeff Bezos.
Yang kemarin juga sedang.
Bertikai perceraian ya dan menjadikan istrinya menjadi janda terkaya di dunia begitu.
Kita lihat Amazon di sini pendapatan atau revenue di tahun 2018.
Ini angka yang kami dapatkan di tahun 2018, yaitu sekitar 232,9 miliar dolar Amerika Serikat.
Kalau kita rupiahkan ini sebesar 3.307 triliun rupiah pendapatannya.
Lalu dari mana saja kemudian Amazon ini mendapatkan revenue sebesar itu dari unit bisnisnya yaitu Prime.
Sebesar 6,1% dari total, yaitu 14,2 miliar dolar Amerika Serikat.
Kemudian juga toko retail Amazon sendiri yaitu 7,4%.
Kemudian e-commerce 52,8% karena memang bisnis utama dari Amazon ini adalah perdagangan online atau e-commerce.
Meskipun tidak terlalu banyak masyarakat Indonesia mengakses Amazon mungkin ya.
Tapi kalau kita lihat di sini memang 69% masyarakat di Amerika Serikat ini mengakses Amazon atau
Melakukan perdagangan jual beli online melalui situs Amazon.
Jepang hanya 6% dan juga negara-negara di sekitar Asia Pasifik ini 11%.
Nah, itu dia.
Kemudian juga ada AWS ini 11% dan juga third party, pihak-pihak yang diajak Amazon untuk bekerja.
Selain untuk bekerja sama, selain untuk memasang iklan, juga untuk tadi menjualkan barang barangnya di Amazon.
Juga sekarang Amazon merambah juga bisnis data juga ya.
Karena perusahaan-perusahaan teknologi ini kenapa bisa mendapatkan revenue sebesar itu?
Apalagi kalau bukan kita yang menjadi produk.
Kita yang kemudian memiliki data, data kita yang kemudian diolah oleh mereka.
Karena tadi artificial intelligence, data sangat berpengaruh yang kemudian mesin-mesin tersebut bisa menyebarkan data kita.
Jadi apa pun itu iklannya yang kemudian diiklankan dalam Amazon gitu.
Ini bisa sesuai dengan karakteristik dari konsumen-konsumen yang ada di atau yang mendaftarkan diri.
Atau yang sudah rutin menjadi pengguna dari perusahaan teknologi ini.
Selanjutnya adalah apalagi kalau bukan.
Alphabet ini adalah induk perusahaan dari Google.
Nah, ini total pendapatannya 136,8 miliar dolar Amerika Serikat.
Kalau dirupiahkan itu sekitar 1.942 triliun rupiah.
Wah, besar sekali ya.
Kemudian dari mana saja Google ini mendapatkan revenue sebesar itu?
Kemudian juga ini melalui Google.
Dan kalau kita ketahui Google sendiri memang banyak sekali gurita bisnisnya.
Dan memang sangat dekat dengan kehidupan kita sehari-hari.
Android misalnya yang menggunakan Google.
Kemudian juga ada Google Play.
Kita Google Chrome yang menjadi situs pencari yang saat ini sangat populer.
Dan juga ada Google Maps di sini.
Ada juga YouTube yang juga dimiliki oleh Google.
Kita mengakses situs-situs tersebut.
Dan iklan itulah yang sebetulnya menjadi pendapatan terbesar dari para perusahaan teknologi ini.
Karena dengan tadi yang saya katakan.
Data yang dikelola oleh komputasi perusahaan teknologi ini.
Sangat bisa mencerminkan apa yang kita gemari, apa yang kita sukai.
Dan kemudian para pengiklan ini bisa menaruh iklannya sangat segmented begitu.
Sangat atau sesuai dengan apa yang ingin mereka targetkan.
Sehingga itulah yang kemudian diolah sedemikian rupa melalui website yang kita buka.
Sekali kita mengklik iklan yang ada di perusahaan-perusahaan teknologi yang ada di website itu.
Uangnya itu langsung masuk ke Google atau perusahaan teknologi lainnya begitu.
Kita lihat selanjutnya adalah Microsoft besutan Bill Gates.
Total pendapatannya, revenue-nya itu 110,4 miliar.
Dolar Amerika Serikat ini atau sekitar Rp1.567 triliun.
Wah, banyak sekali ya.
Ini pendapatannya 1.567 triliun.
Dan ini membuat memang pendiri dari Microsoft begitu ya, Bill Gates.
Selalu urutannya tidak berubah terlalu banyak.
Begitu ya antara Bill Gates dan juga Jeff Bezos.
Mereka keduanya selalu masuk dalam Forbes Billionaire List begitu.
Orang-orang terkaya di dunia.
Dan kalau memang dilihat, Microsoft sendiri ini menjadi perusahaan teknologi dengan unit bisnis yang paling beragam.
Paling diverse, paling banyak begitu ya.
Tidak hanya kita lihat ada mungkin dari perangkat keras atau hardware.
Tapi juga dari software.
Dan juga dia punya Bing.
Ini Bing ini sama dengan Google Chrome atau mesin pencari di Google begitu ya.
Apalagi kalau bukan bisnis tadi yang saya bilang komputasi data.
Ini seperti iCloud ya kalau misalnya ada di Apple.
Jadi data ini yang kemudian diolah, yang kemudian membawa Microsoft ini menjadi negara.
Atau bukan negara, maksud saya perusahaan yang memiliki revenue besar.
Ini adalah perusahaan yang sudah mencapai market value 1 triliun dolar Amerika Serikat.
Jadi market value-nya ini sudah sama.
Pendapatan seluruh masyarakat Indonesia dari Sabang sampai Merauke tadi saya katakan.
Next kita lihat ada Facebook.
Mark Zuckerberg pendapatannya atau revenue-nya di tahun 2018 yaitu 55,8 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar Rp792 triliun.
Apa saja kemudian unit usaha dari Facebook yang kemudian membawa Facebook berada di urutan kelima tadi ya?
Tadi sudah empat yang saya bahas.
Facebook ini urutan kelima.
Perusahaan teknologi yang memiliki revenue besar.
Kadang-kadang kita bertanya-tanya, kita daftar Facebook gratis.
Kita pakai WhatsApp gratis.
Kita main Instagram juga gratis.
Lalu dari mana perusahaan teknologi ini bisa mendapatkan pundi-pundinya begitu mengumpulkan uang sampai akhirnya bervalue miliaran dolar Amerika Serikat?
Itu tadi yang seperti saya katakan, data, meskipun kita mengakses Facebook ini kan unit bisnisnya ada Facebook sendiri.
Kemudian juga ada Instagram ya.
Instagram yang benar-benar keseharian kita pakai dan juga WhatsApp begitu.
Nah, kalau kita biasanya melihat di Facebook, Instagram ada iklan, ada ads di sini.
Kadang-kadang kita juga bertanya di WhatsApp padahal kan nggak ada iklan ya.
Tidak ada ads di WhatsApp, tapi kenapa bisa?
Ternyata WhatsApp sendiri.
Facebook menyediakan WhatsApp Premium.
Jadi ada WhatsApp Premium ini untuk korporasi-korporasi.
Nah, jadi dengan WhatsApp Premium ini kadang-kadang kita mendapatkan message dari akun bisnis.
Nah, akun bisnis ini yang kemudian menjadi unit atau rekanan dari WhatsApp dan kemudian WhatsApp atau Facebook bisa mendapatkan uang dari situ ya.
Miliar dolar Amerika.
Serikat lainnya ini tadi data, lagi-lagi data.
Kemudian kalau kita melihat kasus atau rekam jejak Facebook sendiri kemarin di Pilpres Amerika Serikat ada kemungkinan atau dugaan penyalahgunaan data.
Memang data ini yang kemudian dikelola sedemikian rupa.
Apalagi di Facebook kita benar-benar mengisi apa yang kita sukai.
Kemudian fanpage apa saja yang kita suka.
Jadi benar-benar terkarakteristik kita di Facebook ini, di media sosial ini. Sehingga memang dengan begitu untuk menjual data untuk segmen dari para pengiklan.
Iklan dan juga bagaimana atau ingin menyampaikan suatu pesan kepada para pengguna Facebook ini.
Dengan data yang dimiliki ini sangat mungkin dan bisa dijual dengan harga yang tinggi juga begitu.
Nah, itu tadi 5 perusahaan. Kita sekarang bandingkan, ini dia.
Pendapatan lima raksasa teknologi dan juga PDB beberapa negara.
Ini ada Turki, Belanda, dan juga Arab Saudi, Swiss begitu ya.
Nah, di sini adalah revenue atau pendapatan dari 5 giant tech atau raksasa teknologi tadi.
Sebesar 802 miliar dolar Amerika Serikat tadi sudah saya sempat rupiahkan.
Kira-kira ini sekitar 11.368 triliun rupiah.
Nah, ini revenue-nya saja ya, belum market value-nya.
Revenue-nya saja sebesar 11.300.

Jika dibandingkan dengan produk domestik bruto dari negara-negara yang ada di dunia begitu.
Ternyata revenue yang dihasilkan dari lima perusahaan teknologi ini lebih tinggi daripada PDB Arab Saudi.
Arab Saudi salah satu negara produsen minyak terbesar di dunia. Saat ini Amerika Serikat.
Peringkat kedua Arab Saudi.
Kemudian juga lebih tinggi juga dari Swiss, yaitu 679 miliar dolar Amerika Serikat.
Dan hampir mendekati PDB Belanda.
Dan juga Turki.
Begitu, wah luar biasa.
Kalau di Indonesia sendiri PDB kita saat ini kan 11.000. Kita.
Produk domestik bruto kita 14.000 triliun rupiah ya.
Kira-kira 3.000 triliun rupiah lagi ini bisa menyamai produk domestik bruto Indonesia.
Dan kalau kita amati atau cermati tadi perusahaan seperti Microsoft dan juga Apple misalnya ya.
Itu mendapatkan pendapatan hampir 4.000 triliun rupiah.
Artinya memang itu bisa membayar hutang-hutang luar negeri pemerintah Indonesia.
Yang sama di angka 4.000 triliun rupiah.
Begitu market value-nya lebih tinggi lagi.
Tadi Apple dan juga Microsoft mencapai 1 triliun dolar Amerika Serikat.
Dan kalau kita kembali lagi sadar gitu ya.
Sebetulnya dari mana mereka mendapatkan uang, ternyata memang dari kita.
Kita para penggunanya, kita yang menggunakan ini dalam keseharian kita.
Kita yang menggunakan produk-produknya.
Dan kita yang menjadi.
Dan ini semoga kita bisa perusahaan-perusahaan startup startup Indonesia saat ini sudah ada yang menjadi decacorn.
Semoga perusahaan teknologi Indonesia jangan mau kalah dengan perusahaan teknologi yang ada di Amerika Serikat ini.